kempar ini gak praktek ya
Aku pergi dulu ya.
Kakak ngecek dulu Yudi udah standby belum buat nganterin kamu. Oke?
Ada nggak? Udah ada kok.
Tadi aku ngeliat dia lagi di depan lagi cuci mobil.
Lagian kenapa sih, Kak?
Kalau Yudi nggak ada juga aku bisa kan naik taksi online.
Akhir-akhir ini juga kan gak kenapa-napa.
Kamu mau percaya dengan kami?
Sekarang dengarkan saya.
Saya hanya ingin bertanya.
Kapan terakhir kali Anda berkomunikasi dengan Dennis?
Dennis nggak pernah menghubungi saya lagi.
Semenjak dia menghilang.
Istri saya melihat chat Anda dengan Dennis di handphone Anda.
Istri Bapak salah lihat.
Istri saya nggak mungkin salah lihat.
Kamu dengarkan saya ya.
Kalau kamu tidak mau cerita.
nyawa deniz itu dalam bahasa indonesia
dan itu adalah nyawa kakak

kau bisa lihat
kau bisa lihat
kau bisa lihat
kau bisa lihat
deniz itu dalam bahaya
Butuh informasi ini dari Anda.
Bisa Anda berikan informasi ini kepada saya?
saya gak tahu apa apa
Apa?
Oke.
Kalau Anda tidak mau bicara sekarang, nggak apa-apa.
Kalau memang udah mau cerita bisa telepon di sini.
Dengarkan saya ya.
Kalau Anda tidak ceritakan semuanya ke saya.
anda tidak akan pernah bertemu lagi dengan denny
Makasih udah mau datang ya.
Ada yang perlu saya bantu lagi, Pak?
Udah kita pulang ya.
Tadi saya melihat Aldebaran menemui Vera.
Tapi Vera sudah saya ancam supaya tidak bicara apa-apa kepada Aldebaran.
Awasin terus si Vera.
Bisa gawat kalau Vera ada di pihak Aldebaran.
Cepat atau lambat, mereka bisa temukan Dennis.
Apa benar Pak Al bisa menolong Dennis?
Tapi gimana kalau Dennis celaka? Cuma gara-gara aku ngomong sama dia.
Orang yang ngancem aku sepertinya bukan orang sembarangan.
Ini nomor siapa?
Informasi tentang Jessica yang selama ini.
untuknya augie robi sisi dokter itu
Ini jebakan atau bukan ya?
Apakah Anda tertarik?
Kalau Anda tertarik, kita ketemu di Cafe Finland jam 8 malam ini.
Oke, kalau begitu saya ke sana sekarang.
Mudah-mudahan ini bukan jebakan.
Masa kenapa belum sampai rumah juga sih?
Mama kenapa sih?
Mama dari tadi bengong terus.
Dari tadi bengong lah, banyak mikir lah.
Gak baik tau buat dedeknya.
Gue dari tadi nungguin Mas Al.
Jadi nggak usah banyak mikir, mendingan kita main.
Pegang kanguru, main kanguru.
Kamu baik-baik aja kan?
Alhamdulillah ya.
Mas, aku dari tadi udah deg-degan loh.
Saya kan janji pulang dengan selamat.
Gak kenapa-napa ya.
Terus Vera gimana?
Udah malem.
Yuk, kita bobo dulu yuk.
Dadah papa, dadah mama.
Dadah, Mama, dadah, Papa.
sampai jumpa bos
Tadi saya udah ketemu Vera.
Tapi dia masih belum mau bicara.
Tapi saya udah kasih.
Kartu nama saya.
Ya kali aja dia berubah pikiran.
Mau telepon saya.
Nomor yang Anda
Ini malah nomornya nggak.
terima kasih bang
Apa kamu orang yang mau
Duduk. Santai.
aku udah resiliency
Ya Pak Sanusi, minum.
di seatory jeopardis jika program spk termasuk

Saya datang.
Yang bisa kamu berikan ke saya?
Oke, saya memiliki data-data yang sangat akurat dan sangat terpercaya.
Tapi data ini nggak gratis tentunya.
Anda harus bayar saya 10 juta untuk data ini.
Vera belum.
Gue harus pakai cara apa lagi supaya Vera mau bicara?

Istirahat yuk.
Kok kamu di sini?
Aku dari tadi ngomong sama kamu loh, Mas.
Ya maaf saya nggak denger.
Bukan itu sih.
Karena pikiran kamu gak ada di sini, Mas.
Pikiran kamu di tempat lain.
Harusnya kamu harus bisa lebih rileks.
Ini masalah teror aja nggak selesai-selesai.
Iya, aku ngerti kok.
Coba ingat, sekarang tanggal berapa?
sekarang tahun dua puluh
Berarti sebentar lagi ada apa?
Besok anniversary kita, Mas, 1 tahun.
Iya, saya ingat sebenarnya sih.
Tanggal 21 kita 1 tahun anniversary.
Saya belum bisa ngajak kamu jalan-jalan jauh.
soalnya kan kondisinya lagi kayak begini
Saya kepikiran kalau harus ninggalin mama jauh.
Aku cuma mengalihkan pikiran kamu aja.
Bikin.
apa yang kamu lakukan
Kecil-kecilan aja di rumah ya.
Udah 1 tahun pernikahan kita, kita berdua.
Semoga kita bahagia selalu.
Kita dilindungi selalu.
Udah, nanti kita buat acara kecil-kecilan.

Yuk istirahat yuk.
Kamu mau ngapain?
Ya udah ya, ganti baju.
Pak Nino? Pak Nino bisa.
Saya udah
nyeu sedang terisi falsing
Seru aja.
Saya boleh peluk?
Ternyata cuma mimpi.
Aku pikir aku udah bisa melihat.
Tapi kenapa di mimpi itu ada Catherine?
Apa mungkin dia udah terlalu baik?
Terlalu baik ke aku.
Bella.
Bener deh tebakan mama.
Kamu itu memang belum tidur.
Kamu kenapa sih?
Kamu tadi Mama lihat langsung masuk kamar.
Terus gak makan malam.
Kamu gak berantem kan sama Mbak Catherine?
Terus ada apa?
Tadi itu aku ketemu sama papanya Bella.
Terus kamu ngomong apa sama dia?
Dan aku juga gak nyamperin dia.
Aku udah punya Catherine.
Kamu gak usah inget-inget Bella lagi.
Dia sudah masa lalu kamu.
Betul apa yang kamu bilang.
Sekarang itu sudah ada Mbak Catherine.
Pokoknya kamu jangan sia-siakan Mbak Catherine.
Karena dia itu tulus, Ren, sama kamu.
Pak Irfan sama Bella itu nggak boleh ganggu hidupnya Randy lagi.
Karena Randy sekarang sudah bahagia bersama Mbak.
Sih. Halo.
halo pak sanusi
Apa besok pagi Ibu ada di rumah, Bu?
Besok ya saya ada di rumah.
Saya belum ada rencana pergi ke mana mana, Pak.
Kalau begitu besok pagi saya ke rumah ya, Bu.
Ada yang harus saya sampaikan ke Ibu.
Hal apa itu, Pak?
Lebih baik kita ketemu langsung ya, Bu.
Biar ibu bisa lihat sendiri.
Ya udah kalau gitu besok Pak Sanusi ke rumah saya jam 8 pagi.
Oke.
Ada apa ya Pak Sanusi malam-malam telepon?
Hal apa yang mau dibicarakan besok?
Jam berapa sih?
ya tidur messiah
iya usah masa grandchildren lagi areio
iba pas gue lebih senang
Kok mukanya
Ketemu di mana ya?
Ketemu di mana ya?
tapi gak semua people
eh ini ada fotonya
Dia.
Udah.
ketemu dimana ya
Morning.
ketemu dimana ya
Morning, Ma.
Pak Sanusi telepon mama.
Ya, dia bilang katanya mau ke rumah.
Pagi ini jam 8.
Jam 8 sekarang ya?
Mama juga gak tahu.
Tapi Pak Sanusi nggak mau menjelaskan di telepon. He prefer to meet me in person.
Dia lebih memilih untuk menjelaskan langsung ke mama.
Makanya dia mau datang.
Soalnya hal penting.
Kata Pak Sanusi.
Perasaan mama gak enak, Al.
Ya udah aku temenin.
Ketemu Pak Sanusi buat ngobrol ya.
Kita dengerin sama-sama.
Mama, kita sarapan dulu ya.
Aku gak mau mama sampai sakit.
Ya, yuk. Oke, Bu.
Ini ya, Pak Sanusi.
Selamat pagi, Pak Uya.
Seperti biasa saya mau ketemu sama Bu Rosa.
Sudah janji sama dia.
Kebetulan Bu Rosa juga udah menunggu.
Dahlia Camper Toilet Bowl.
Usir serangga, hilangkan bau.
Silahkan, silahkan, Pak.
Ya, terima kasih.
silahkan silahkan pak
Pak, permisi, ini tehnya buat.
Bu.
Jadi gimana, Pak?
Ada apa, Pak Sanusi?
Kenapa mukanya kelihatan cemas?
Papa mau bicara apa sama mama?
Informasi yang mau saya sampaikan ini.
Akan sangat mengejutkan.
Akhirnya saya sudah mendapatkan informasi tentang Jessica.
Dari informasi yang saya dapatkan,
Kalau 7 tahun yang lalu itu.
Jessica pernah mengalami kejadian yang tidak menyenangkan.
Hal apa, Pak?
Jadi 7 tahun yang lalu itu.
Jessica mengalami pemerkosaan.
Oh my God. Dan pelakunya Siapa?
Dari informasi terakhir yang saya dapatkan, terakhir malam itu.
Dapatkan. Terakhir malam itu Jessica dia pulang bersama.

dari informasi terakhir yang saya dapatkan
terakhir malam itu jessica
dia pulang bersama
bersama siapa pak
bersama almarhum roy
siapa pelakunya pak
dari informasi terakhir yang saya dapatkan
terakhir malam itu jessica
dia pulang bersama
bersama siapa pak
No.
Tadinya saya juga nggak percaya, Pak.
Sampai saya ditunjukkan bukti sebuah foto.
Ini, Bu, fotonya, Bu.
Ini nggak mungkin, Bapak jangan ngada-ngada, please. Nggak mungkin, Roy. Dari informasi terakhir yang saya dapat.
Dapatkan malam itu Jessica mengalami kejadian.
Itu, Bu. Ya, mungkin itu karena.
Sebab dari teror keluarga Alfari.
Karena Roy sudah melakukan hal buruk terhadap Jessica.
Impossible. Roy gak mungkin melakukan.
Kalau saya sudah menginfokan informasi ini.
Yang sangat mengejutkan.
Sebentar saya ambilin.

Saya baru lihat Sanusi keluar dari rumah Aldebaran, Bos.
Gue harap dengan begini.
Keluarga Al nggak fokus ke Dennis lagi.
Kamu hari ini gak praktek ya?
Aku pergi dulu ya.
Udah hati-hati ya.
Kakak ngecek dulu Yudi udah standby belum buat nganterin kamu. Oke?
Udah ada kok.
Tadi aku ngeliat dia lagi di depan lagi cuci mobil.
Lagian kenapa sih, Kak?
Kalau Yudi nggak ada juga aku bisa kan naik taksi online.
Akhir-akhir ini juga kan gak kenapa-napa.
Udah aman-aman aja.
Kamu tuh ngapain sih pakai acara taksi online segala?
Sebentar lagi kan kamu mau menikah sama Randy.
Dan ke mana-mana harusnya Randy jagain kamu, nganterin kamu.
Ya kalau mungkin si Randy sibuk, kakak bisa mengerti.
Cuman harus ada orang kepercayaan kakak buat jagain kamu, si Yudi.
Kakak nggak mau terjadi hal buruk sama kamu.
Aku pergi dulu ya sama Yudi.
Mas, ini mobilnya kok berhenti?
Nggak tahu nih, Mbak.
Tiba-tiba mendadak mati.
Ya udah kalau gitu saya cek dulu ya, Mbak.
Kenapa lagi nih mobil?
Udah jam segini lagi.
Jam 9 kan gue ada meeting.
Kalau telat kasihan banget nih Pak Nino.
Naik taksi kali ya?
Minta jemput Mas Randy.
Kok gak diangkat sih?
Telepon ya?
Ada chat juga.
Mobil Mas Yudi yang ngantar aku mogok di Jalan Sunda Kelapa.
Tadinya mau minta tolong Mas Randy.
Kayaknya aku cari taksi online aja deh.
Selamat kerja, Mas.
Jalan Sunda Kelapa.
Itu kan deket dari sini.
Kok nggak aktif ya?
Saya ke sana aja deh.
Deket juga kan.